Bank Indonesia kembali menggelar acara pertemuan tahunan.
Bersama pemerintah dan pimpinan lembaga keuangan.
Acara yang sebelumnya dikenal dengan Bankers Dinner ini.
Mengangkat tema sinergi untuk percepatan transformasi.
Dalam sambutannya, Gubernur Bank Indonesia terus menekankan pentingnya sinergi antara seluruh pihak.
Untuk mempercepat transformasi perekonomian nasional.
Menurutnya, peningkatan produktivitas dan perluasan partisipasi ekonomi.
Saat ini menjadi sasaran tumpuan untuk pembangunan ekonomi.
Khususnya menjelang masyarakat ekonomi ASEAN pada akhir tahun ini.
Pencapaian satu tujuan transformasi tersebut.
Akan tergantung pada kemampuan kita.
Untuk mencapai dua sasaran antara.
Yang ditopang oleh tiga prinsip kebijakan ekonomi.
Serta empat prioritas kebijakan.
Dua sasaran antara tersebut adalah.
Dan yang kedua, perluasan partisipasi ekonomi masyarakat dalam pembangunan.
Dengan akan diberlakukannya masyarakat ekonomi ASEAN akhir tahun ini,
Terdapat urgensi untuk peningkatan produktivitas.
Termasuk produktivitas tenaga kerja.
Tingkat produktivitas tenaga kerja di Indonesia.
Masih berada di bawah Malaysia, Thailand, dan Filipina.
Sementara itu, upaya meningkatkan level partisipasi ekonomi masyarakat.
Memiliki dua makna penting.
Makna pertama berkaitan dengan kebijakan untuk meningkatkan.
Peran jangan tergantung pada pemerintah saja.
Tapi tingkatkan peran swasta dan UMKM dalam perekonomian.
Makna kedua berkaitan dengan bagaimana hasil kebijakan tersebut.
Dapat menjangkau seluruh lapisan masyarakat.
Di berbagai pelosok negara kesatuan Republik Indonesia.
Beratnya tantangan ekonomi global ke depan.
Tidak berarti bahwa perekonomian kita ke depan prospeknya akan suram.
Setidaknya terdapat empat kekuatan Indonesia.
Lebih optimis dalam menatap masa depan.
Meningkatnya kualitas daya saing.
Sebagai hasil dari berbagai kebijakan reformasi struktural pemerintah tahun ini.
Kelihatan daya saingnya akan meningkat.
Terjaganya stabilitas sebagai hasil dari pengelolaan kebijakan fiskal dan moneter.
Yang prudent dan konsisten.
Meningkatnya konsumsi ditopang bonus demografi kelas menengah.
Dari usia produktif dalam 15 tahun ke depan.
Dan yang keempat, alam demokrasi yang semakin berkualitas.
Hadir dalam acara pertemuan tahunan Bank Indonesia.
Wakil Presiden Indonesia Jusuf Kalla.
Para menteri negara dan gubernur se-Indonesia.
Dalam pidatonya, Wakil Presiden Jusuf Kalla menekankan.
Bank Indonesia dan pemerintah memiliki tujuan yang sama.
Indonesia memiliki beberapa kelemahan dalam hal
Bank Indonesia adalah partner yang baik untuk menjalankan kegiatan-kegiatan nasional kita.
Menuju tujuan bernegara kita.
Yaitu mencapai masyarakat yang adil dan makmur.
Tujuan kita hadir di sini ialah untuk memajukan bangsa ini.
Memberikan kemakmuran bangsa ini dengan produktivitas yang tinggi.
Begitu juga memeratakan negeri ini.
Dana daerah yang gubernur hadir sini.
Ada dari Jawa, ada dari Indonesia Timur, ada dari Sumatera.
Secara bersama-sama majukan ini.
Bank Indonesia meyakini sinergi antara pemangku kepentingan.
Akan menjadi modal kuat dalam mempercepat transformasi ekonomi.
Menuju perekonomian nasional yang lebih baik.